Video pemandangan sebuah lokasi dengan hamparan perbukitan hijau dengan latar belakang.
Pegunungan menjadi viral di media sosial Twitter dan Instagram beberapa hari terakhir.
Rupanya ini adalah Ranu Manduro yang terletak di Desa Manduro Manggung Gajah, Kecamatan Ngoro,
Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Landscape-nya yang indah dengan latar belakang Gunung Penanggungan.
Menambah keindahan panorama padang rumput hijau yang dihiasi batu-batu besar. Untuk menuju area
Ini, pengunjung disarankan menggunakan kendaraan roda.
2 agar bisa leluasa menjelajah lokasi Ranu Manduro yang luas. Dalam sehari, pengunjung
Ranu Manduro bisa mencapai ribuan orang. Ya, soalnya pertama itu kan katanya banyak yang bilang.
Di sini feeling good gitu. Menurut saya sih bagus banget sih, Mbak. Soalnya kan masih
Asri, hijau gitu. Kesannya pertama sih ya speechless ya. Soalnya banyak orang juga kan datangnya ke sini pagi-pagi.
Banget, tapi udah banyak.
Pengunjung yang datang gitu. Bagus sih tempatnya. Lahan puluhan hektar di kaki Gunung Penanggungan.
Itu dulunya merupakan area tambang pasir batu sejak tahun 1990-an hingga Desember 2019. Kini
Tak ada lagi aktivitas penggalian pasir batu di sana, melainkan wisatawan yang ingin memanjakan.
Mata dengan pemandangan yang indah. Sejak menjadi viral, keindahan Ranu Manduro menjadi
Berkah bagi warga setempat. Para pemuda pun ambil bagian dari menjaga parkir.
Hingga berdagang. Pengelolaan sementara Ranu Manduro dilakukan oleh warga Dusun Manduro.
Ke depannya kita nunggu info lebih lanjut dari pihak perusahaan selaku beliau pemilik tanah.
Kami sebagai pemerintahan desa berharap sih dari pihak perusahaan mengizinkan atau gimana nanti.
Ke depannya bisa dikelola pemerintahan desa dengan perusahaan. Anda yang penasaran dan ingin
Berkunjung ke Ranu Manduro, warga Dusun Manduro tidak memungut tiket masuk. Anda hanya perlu
Membayar parkir kendaraan sebesar Rp5.000. Ardia Putri, Aga Dipa, Surabaya.